Seorang penumpang pesawat Garuda dengan nomor penerbangan GA 6.
Rute Jakarta Sorong berinisial WY berusia 20 tahun.
Yang diketahui positif virus corona kini sementara dikarantina.
Di pusat karantina COVID-19 Pemda Kota Sorong.
Di Diklat Pendidikan Kampung Salak, Kelurahan Rufei, Distrik Sorong Barat.
Kota Sorong, Papua Barat.
Selain satu orang yang positif,
Gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 di Kota Sorong.
Juga merawat 8 orang pelajar.
Yang bersama-sama melakukan perjalanan dari Bandung, Jawa Barat.
Menuju Jakarta dan terbang menuju Sorong.
Kedelapan orang ini sementara dikarantina di tempat terpisah.
Garuda hari ini masih sementara dititipkan di Diklat Kampung Salak.
Dan yang sembilannya masih di Kota Sorong.
Sambil menunggu hasil swab di Rumah Sakit Pertamina.
Jadi sementara mereka masih menunggu hasil swab dari Pertamina.
Kemudian teman-teman Satgas COVID-19 Sorong Selatan.
Sudah berkoordinasi dengan kami di Satgas Kota Sorong.
Untuk penanganan lebih lanjut.
Sebelumnya, seorang penumpang yang positif terpapar COVID-19.
Lolos pemeriksaan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Dan naik pesawat menuju Sorong, Papua Barat.
Diduga WY memanfaatkan petugas yang kewalahan melayani ramainya penumpang.
WY diketahui positif COVID-19 dari hasil tes swab pada 21 Juni.
Saat masih di Bandung.
Pemuda asal Sorong Selatan tersebut.
Ketahuan positif COVID-19.
Saat pemeriksaan dokumen kesehatan penumpang.
Di Bandara Domini Edward Osok Sorong. Jersey Allen, Sorong, Papua.